Sesosok bayi ditemukan oleh warga yang sedang mencari rumput untuk pakan sapi. Sewaktu melintas
Di belakang Puskesmas Kecamatan Gapura, Kabupaten Sumenep, Jawa Timur, ada kardus terbungkus kain yang
Mencurigakan. Setelah dibuka, ternyata ada sesosok bayi berjenis kelamin laki-laki di dalam kardus.
Ada baju sobek mengurungi kardus, lalu saya buka. Setelah dibuka, dilihat saya bayi di dalamnya.
Lalu saya bawa ke warung, lalu saya memanggil suami saya. Setelah itu ada orang yang bekerja.
Dua menghampiri saya, kenapa kamu, saya menemukan anak, entah anak siapa ini, saya bilang gini. Saat
Ditemukan, kondisi bayi dalam keadaan sehat dengan berat badan 2,8 kg.
Dan panjang 48 cm. Diperkirakan bayi itu baru dilahirkan sekitar 2 jam sebelum ditemukan.
Saat ini bayi tersebut dirawat di Puskesmas Gapura. Kasus penemuan bayi ini sedang ditangani.
Petugas kepolisian. Yang jelas untuk tindak lanjutnya siapa orang tua tersebut kita akan.
Melakukan penyelidikan lebih lanjut. Polisi masih memeriksa.
Sejumlah saksi termasuk warga yang pertama kali menemukan bayi untuk mencari pelaku pembuang bayi.
Ahmad Rahman, Sumeneb, Jawa Timur.